Selain memegang hak siar, perusahaan media nasional ini juga akan bertanggung jawab pada proses produksi siaran pertandingan Piala Dunia U17 nanti.
Untuk memastikan kualitas produksi siaran ini, para pihak yang terlibat dalam proses produksi telah ikut dalam workshop yang digelar di Qatar bulan Agustus lalu.
Sejumlah persyaratan yang ditentukan oleh FIFA pun telah siap untuk dipenuhi dan dilaksanakan.
Semua kita sudah sesuaikan dengan standar dari FIFA.
Jadi kami akan pastikan bahwa kita akan mengikuti standar yang ditetapkan oleh FIFA sehingga siaran semua pertandingan 52 matches itu akan bisa dinikmati di seluruh dunia.
Dan kita bangun IBC, Pak, di Emtek City untuk jadi semua pertandingan akan diterima di IBC, kemudian ditransmit ke seluruh dunia.
Pemegang hak siar pun meminta agar semua
Pihak dapat mematuhi ketentuan yang berlaku terkait hak siar, termasuk perizinan untuk menggelar nobar.
Acara nonton yang bersifat komersil harus memiliki izin terlebih dahulu dari pemegang hak siar yang sekaligus mewakili FIFA.
Kepatuhan semua pihak diharapkan untuk menjaga pertumbuhan industri hak siar pertandingan sepak bola dalam negeri.
Kita kayak di Thailand, karena broadcasternya kesulitan karena banyak pembajakan dan lain sebagainya.
Itu di World Cup itu hanya H-1 minggu atau H-5 hari baru ketahuan siapa broadcasternya.
Karena nggak ada broadcaster yang sanggup beli waktu itu.
Ya kan? Jadi waktu itu akhirnya pemerintah turun tangan, pemerintah Thailand nalangi.
Jadi kan kita kan maunya jangan sampai membebani pemerintah.
Meski disiarkan secara langsung melalui berbagai platform, Ketua Umum PSSI Erick Thohir tetap yakin pertandingan-pertandingan yang digelar nanti akan ramai didatangi penonton.
Salah satu siasat yang akan dilakukan oleh panitia adalah dengan menawarkan berbagai macam skema paket untuk tiket pertandingan.
Kita punya adalah paket-paket yang kita lakukan.
Misalnya contoh, kan salah satu sponsornya, mohon maaf, nyebutin nama Visa misalnya.
Ya, kita lakukan beberapa paket strategi ticketing sama mereka.
Apakah nanti.
Ada paket nonton berapa kali, terus ada diskon berapa, ini yang kita sedang dorong.
Dan alhamdulillah dari pertemuan saya dengan FIFA, FIFA juga sudah mendapat clearance dari FIFA untuk melakukan paket-paket ini.
Total 52 pertandingan yang akan disiarkan secara langsung dari empat kota yang menjadi venue Piala Dunia U17.
Yakni Jakarta, Surabaya, Bandung, dan Solo 10 November hingga.

Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.